Pak, Pak, tolong lebih cepat ya.
Andin, kamu di mana?
Sudah sama Al?
Sudah on the way ke sekolah Rena?
Belum, aku.
Tadi mama telepon Al, katanya dia sedang jemput kamu.
Ini Rena udah cemberut, kasian.
Dia khawatir sekali kalian datang terlambat.
Maafin aku ya, Ma, aku udah bikin mama sama Rena cemas.
Tapi aku janji aku bakal datang.
Mama bilangin ke Rena ya.
Oke, kalau gitu.
Yaudah, hati-hati ya.
Mama Rosa benar.
Semoga masih ada waktu.
Pak, tolong lebih cepat bawa mobilnya ya.
Nanya gak sama mama.
Minjem uang untuk apa?
Iya, Ma, aku butuh uang.
Juta. 30 juta.
Buat apa uang 30 juta, Elsa?
Buat bayar preman yang waktu itu aku suruh menghalangi Kak Rafael.

Kamu masih berurusan sama orang seperti itu, Elsa?
Iya, Ma.
Aku belum bayar, Ma.
Aku harus mastiin kalau orang itu tutup mulut.
Dan jaga rahasia kalau aku yang jadi dalang penyerangan itu, Ma.
Aku takut mah kalau sampai Kak Rafael dan Nino tahu.
Makanya aku mau suruh orang itu untuk keluar kota dan hilangin jejaknya.
aku takut ma kalau sampai ke rafa elman dan elman tahu